Acara pengajian di Desa Blimbingsari, Kecamatan Soko,
Kabupaten Mojokerto yang dihadiri ratusan ibu-ibu ini.
Dibubarkan aparat kepolisian Polsek Soko Sabtu pekan lalu.
Sebelum dibubarkan, polisi membacakan maklumat Kapolri.
Tentang larangan untuk berkumpul selama pandemi virus corona.
Selanjutnya, para peserta pengajian langsung membubarkan diri.
Pemilik rumah dan panitia pengajian dibawa ke Polsek Soko.
Untuk dimintai keterangan.
Mereka juga dimintai mengisi surat pernyataan.
Tidak menggelar pengajian kembali selama pandemi virus corona.
Polres Mojokerto menyatakan pembubaran yang dilakukan.
Sudah sesuai dengan maklumat Kapolri. Agar warga saat ini mentaati dan tidak melaksanakan kegiatan-kegiatan kerumunan ataupun keramaian. Salah satunya adalah kegiatan.
Polisi mengimbau warga untuk menunda acara yang mengumpulkan.
Banyak massa guna menghindari penularan.